Tapi baiklah, kita beralih ke informasi lain.
Ini puluhan penggemar layang-layang di Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur.
Menggelar festival layang-layang di Pantai Dlodo.
Festival ini digelar sebagai salah satu cara komunitas layang-layang Tulung Agung.
Untuk mempromosikan wisata Pantai Dlodo agar lebih dikenal masyarakat.
Penggemar layang-layang yang tergabung dalam komunitas Petung.
Pelayang Tulung Agung berkumpul di Pantai Dlodo.
Di Desa Rejosari, Kecamatan Kalidawir.
Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur.
Untuk menggelar festival layang-layang.
Berbagai jenis layang-layang dengan berbagai karakter dan tema.
Mereka bawa untuk diterbangkan di tepi pantai.
Begitu seluruh layang-layang hias dinaikkan,
Seketika itu, langit biru di atas Pantai Dlodo berubah menjadi warna-warni.
Salah satu layangan yang menjadi pusat perhatian pengunjung.
Adalah layangan tiga dimensi berbentuk naga raksasa.
Dengan panjang mencapai 100 meter.
Tidak mudah untuk menerbangkan layang-layang.
Ekornya yang panjang membuat proses menerbangkan layangan ini lumayan sulit.
Selain dibutuhkan angin kencang,
Layangan ini juga memerlukan 3 sampai 4 orang untuk membantu menerbangkan.
Sulit nggak menerbangkannya?
Ya, sebenarnya mudah, Mas.
Ini tergantung anginnya aja.
Mungkin kalau anginnya sudah mendukung, sudah sesuai dengan.
Karakter layangan ini itu juga mudah.
Selain kekuatan angin pantainya yang bagus,
Para penggemar layang-layang memilih Pantai Dlodo.
Sebagai ajang promosi salah satu wisata pantai baru di Tulung Agung.
Datang ke Pantai Glodok untuk kita mengadakan layangan bareng.
Naikkan layangan bareng untuk mempromosikan, membantu mempromosikan.
Destinasi wisata Pantai Bloto.
Pantai Dlodo yang menghadap ke Samudra Hindia.
Merupakan pantai dengan garis pantai terpanjang.
Dan memiliki gundukan pasir yang tidak ada di pantai lainnya di Tulungagung.
Festival layang-layang ini rencananya akan digelar.
Secara berkala di berbagai tempat wisata di Tulungagung.